Setelah sempat mengalami pemotongan anggaran, hari ini DPR melalui Komisi 11 menyetujui pagu anggaran Kementerian Keuangan dalam RAPBN 2017.
Pagu anggaran Kementerian Keuangan yang disetujui oleh DPR adalah sebesar 40,77 triliun rupiah dari sebelumnya anggaran yang diajukan Kemenkeu sebesar 42,17 triliun rupiah.
Besaran anggaran tersebut terbagi dalam beberapa direktorat jenderal di Kementerian Keuangan.
Mengutip Detik Finance, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan anggaran tersebut meliputi rupiah murni sebesar 28,1 triliun, Badan Layanan Umum atau BLU berjumlah 12,58 triliun, serta pinjaman dan hibah luar negeri atau PHBN sebesar 89,32 miliar rupiah.
Selain itu, Sri Mulyani mengingatkan pentingnya pemisahan anggaran BLU agar tidak terjadi distorsi dengan tugas dan fungsi pokok Kementerian Keuangan.